Ini maksudnya apa?
Manusia ini ngapain di sini?
Sebenarnya kan maksud papa.
Sama Tante Lydia itu baik.
Kalian kan dulu udah seperti saudara akrab.
Kita cuman kepingin.
Kamu curhat dong ke mama.
Cerita sama mama, mama kan juga pengen tahu.
Ya siapa tahu aja mama bisa kasih clue ke kamu.
Apa yang bikin cewek itu happy?
Dan apa yang bikin cewek itu ilfeel sama cowok.
Sayang, Mama kan pernah muda.
Dari muka kamu, dari gelagat kamu.
Ketahuan banget kalau kamu lagi galau sama inisial P itu.
Dulu papa kamu itu persis banget sama kamu.
Untuk nyatain perasaannya.
Tapi ada satu cara yang dia lakuin.
Kenapa nggak di sini aja?
Soal perempuan itu nggak bentar.
Dan harus nyantai.
Memang perempuan itu kelihatannya rumit.
Tapi sebenarnya yang bikin rumit karena cowoknya nggak peka.
Kayaknya mama bener juga.
Gak ada salahnya gue cari tahu soal ini.
Setiap hari tuh ada aja masalah yang harus aku hadepin gara-gara ulah dia, Bu.
Benci banget aku sama dia.
Ih, kamu gak boleh loh terlalu benci.
Yang ada benci tuh bisa jadi cinta.
Gak mau aku jatuh cinta sama orang yang hatinya sekeras batu bata.
Rizky baik-baik aja.
Ibu kenapa sih?
Kok jadi nanyain Pangeran sama Rizky?
Ya, ibu mau tahu aja kabar mereka.
Emang gak boleh?
Ibu ke dapur ya.
Hari pertama Ibu ke kantor?
Ih, kepo kan?
Tadi Ibu kepo nggak boleh.
Gimana hari pertama Ibu?
Ibu seneng banget, Put.
Tahu nggak di kantor ibu?
Itu orangnya baik-baik banget.
Baik gimana maksud ibu?
Ibu nih hari pertama kerja kan ini.
Katanya karena ibu tuh single.
tapi ibu gak bisa dikendalikan
Tahu kan single parent tuh butuh uang lebih.
Ibu kan coba hidupin kamu sendiri.
Baik banget bos ibu.
Boleh nggak, Bu?
Nanti kapan-kapan aku ke kantor ibu.
Kalau itu sih kamu gak perlu ke kantor ibu, Put.
Ntar ibu sampein aja ke bos ibu.
emangnya salah ya bu

Emangnya salah ya, Bu?
Kalau aku nemuin bos ibu langsung karena udah baik banget sama ibu aku.
Nggak salah.
Sih.
Cuma ibu aja yang gak enak.
Kan ibu baru kerja di situ.
Yang ada ibu ngeganggu bos ibu.
Terus nama bos ibu siapa?
nama bos ibu siapa
nama bos ibu siapa
nama bos ibu siapa
Ya pengen tahu aja.
Emang gak boleh?
Namanya bos ibu.
Tuh.

Yaudah kamu angkat, Ibu siapin makan.

Oh, udah Pak, biar saya aja yang ambil ke pasar.
Saya nggak enak kalau Bapak nganterin mulu ke rumah.
Ya, makasih ya, Pak.
ya makasih ya pak
Tempat duduknya ya, Bu.
Mah, kok mama pesen?

kita duduk aja dulu ya
Kita duduk aja dulu, ya.
Mama pesenin.

Itu kan menu favorit kamu.

Mama kok.
Masih ingat makanan favorit aku?
sayang mama sesibuk apapun
Yang di pikiran mama itu cuma kamu.
Em.
Nanti ada surprise untuk kamu.
Kamu pasti senang ketemu sama dia.

Nanti kamu juga tahu.
Mama ajak Putri ke sini.
Karena yang buat aku senang cuma Putri.
Tapi mama kan belum kenal sama Putri.
Gimana caranya Mama ajak Putri ke sini?
Nah, itu mereka datang.
Ini maksudnya apa?
Manusia ini ngapain di sini?
Sebenarnya kan maksud papa.
Sama Tante Lydia itu baik.
Kalian kan dulu udah seperti saudara akrab.
Kita cuman kepingin.
Kalau kalian bisa akur lagi seperti dulu.
Siapa tahu kalian bisa akur lagi kayak dulu.
Aku pikir niat mama tulus mau ngajak aku dinner.
Aku kecewa, Ma.
rizky dengerin mama dulu
Mama belum selesai ngomong.

saya proses pengubah kead ecologi
Gue gak bakal mau jadi sahabat lo lagi.
Apalagi sekarang lo sok deketin Putri.
Mama bawa gue ke sini karena ide pangeran.
Biar dia bisa deket lagi sama gue.
Dan bebas ngatur gue buat jauhin Putri.
Gue gak akan ngebiarin Putri jatuh ke tangan yang salah.